Menarik sekali, Andra. Jadi ini memang film pertamanya dari Benedict Cumberbatch.
Nyebutnya harus begitu. Ini Benedict Cumberbatch kan biasanya terakhir yang kita tahu dia ada sosoknya udah Sherlock banget. Sherlock Holmes banget.
Juga ada Rachel McAdams. Jadi memang pemainnya pun terkenal-terkenal.
Nah, ini juga pahlawan-pahlawan super ini juga besutan Marvel Studios gitu kan.
Kita juga tahu biasanya ada Iron Man, ada yang terkenal juga Spider-Man.
Ant-Man. Gitu. Dan ini sekarang menampilkan daripada Doctor Strange. Benar sekali. Jagoan-jagoan.
Benar sekali. Dan ini juga apakah Doctor Strange ini nih populer di kalangan para penggemar film superhero?
Kita ingin lihat ini sudah ada kemarin ada Victor Pangaribuan yang sempat bertanya-tanya nih, Andra, kepada para penonton premier Doctor Strange. Tahu nggak sih Doctor Strange itu siapa? Benar.
Hanum tahu Doctor Strange itu siapa?

Doctor Strange adalah film kedua dari Marvel Cinematic Universe fase ketiga yang diawali dengan film Captain America: Civil War.
Tokoh yang satu ini memiliki banyak kekuatan, di antaranya kekuatan sihir, ilusi, teleportasi, dan mampu melakukan perjalanan antar dimensi.
Tahu nggak siapa Doctor Strange?
Salah satu superhero dong.
Nah, kira-kira perannya di Marvel Cinematic Universe apa nih?
Perannya gue penasaran nih, kira-kira dia akan samakah dengan yang di komik atau beda?
Tapi pertanyaannya adalah gue belum pernah baca komiknya.
Kira-kira kekuatan Doctor Strange apa aja?
Nggak tahu gue.
Siapa Doctor Strange, tahu nggak?
Dia mungkin magic pertama ya untuk Marvel Cinema Universe ini.
Ya yang gue tahu sih itu.
Kira-kira siapa itu Doctor Strange?
Doctor Strange itu salah satu karakter di komik Marvel pastinya, dan dia punya salah satu kekuatan kayak metahuman juga gitu mungkin ya.
Ya, bagi penggemar komik Marvel, Doctor Strange sudah tak asing lagi. Namun masih banyak yang awam dan nyaris tidak mengetahui tokoh superhero yang memiliki kemampuan unik ini.
Nah, bagi Anda penggemar film superhero, jangan lewatkan untuk menonton film Doctor Strange.
Victor Pangaribuan, Jakarta.